Jelang PON ke-19, persiapan dan latihan terus dilakukan oleh para atlet renang Jawa Barat.
Tidak terkecuali Yesi Venezia, atlet andalan Jawa Barat yang mewakili Indonesia pada Olimpiade Rio beberapa waktu yang lalu.
Yesi Venisia adalah salah satu atlet renang terbaik Jawa Barat.
Gadis 22 tahun asal Bandung ini tengah dalam persiapan menghadapi PON ke-19 di Jawa Barat yang akan berlangsung beberapa hari lagi.
Yesi yang baru saja mewakili Indonesia pada Olimpiade Rio ini sudah sejak berusia 5 tahun mengikuti olahraga berenang.
Awalnya cuma belajar berenang, masih iseng-iseng belajar berenang.
Terus pernah sekali ikut lomba waktu itu pas masih kecil, kalau nggak salah masih TKB gitu ya.
Nah, ikut lomba terus di situ menang juara.
Target sih buat emas di nomor 100 meter punggung sama 200 meter gaya punggung.
Atlet spesialis gaya punggung ini memang tengah bersinar.
Berbagai prestasi pun pernah diraihnya baik di ajang kompetisi renang nasional maupun internasional.
Seperti medali emas nomor 200 meter gaya punggung pada SEA Games 2011 dan medali emas nomor 200 meter gaya punggung pada PON 2012.
Atlet renang dari Jawa Barat terhitung banyak dan patut diperhitungkan.
Hal itu membuat beban atlet semakin besar untuk meraih medali emas sebanyak-banyaknya.
Terlebih sebagai atlet tuan rumah.
Itu pasti ada.
Tapi kita sebagai tim pelatih tetap percaya sama atletnya masing-masing.
Persiapannya kita hanya untuk membiasakan atlet-atlet dalam kondisi fit ya.
Untuk persiapan pertandingan dan mempersiapkan lebih ke mental, persiapan psikologi ya timnya.
Pada PON ke-19 ini, Jawa Barat menurunkan 15 atlet renang kolam dan laut.
Rati Astriani, Bandung.